Anda masih bersama CNN Indonesia Today, saya Lianita Ruhyat.
Pemerintah resmi mencabut daftar 14 negara yang dilarang masuk ke Indonesia.
Karena penyebaran varian Omikron.
Ini artinya pemerintah membuka pintu masuk kedatangan internasional.
Bagi seluruh negara, meski kasus COVID-19 sedang meningkat di Indonesia.
Dan di berbagai belahan dunia.
Selain itu pemerintah juga telah memangkas durasi karantina kedatangan dari luar negeri.
Menjadi 7 hari.
Kita sudah terhubung dengan Putih Vanfudy di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Bagaimana situasi bandara pasca keputusan pemerintah?
Membuka pintu masuk kedatangan internasional bagi seluruh negara.
Baik Lia dan juga pemirsa, selamat pagi.
Memang saat ini di Terminal 2 kedatangan internasional.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Sudah ada beberapa perjalanan atau kedatangan dari luar negeri.
Yang berlangsung tadi kami pantau memang.
Untuk proses screeningnya berjalan cukup landai.
Tidak menimbulkan penumpukan atau antrian yang cukup berarti.
Kemudian para pelaku perjalanan ini ketika sudah melalui masa screening.
Maka akan menentukan ke mana mereka akan melakukan karantina.
Apakah di Wisma Atlet atau di hotel-hotel yang sudah mereka pilih.
Memang pada hari ini berdasarkan data yang kami peroleh,
Dari pihak Bandara Soekarno-Hatta sendiri.
Ada sekitar 16 perjalanan dari luar negeri.
Yang datang ke Indonesia dengan total lebih dari 2.000 pelaku perjalanan luar negeri.
Dan 500 di antaranya ini ialah warga negara asing atau WNA.
Memang pada saat ini pemerintah sudah mencabut.
Larangan 14 negara yang masuk ke Indonesia sejak tanggal 12 Januari lalu.
Sehingga memang sudah banyak warga negara asing atau negara yang masuk ke Indonesia ini.
Dan sudah dapat menjalankan karantina selama 7 hari.
Di tempat karantina yang mereka pilih masing-masing.
Pertimbangan pemerintah untuk mencabut peraturan tersebut ialah bahwa memang saat ini Omikron sendiri.
Sudah menyebar di seluruh negara di berbagai belahan dunia.
Dan tidak hanya dari 14 negara itu saja.
Jadi memang dirasa kurang efektif apabila.
Pelarangan masuk di Indonesia ini hanya diberikan kepada 14 negara tersebut.
Dan juga aturan tersebut sudah tertulis dalam surat edaran Satgas COVID-19.
Nomor 2 tahun 2022 tentang protokol kesehatan perjalanan luar negeri.
Pada masa pandemi COVID-19.
Sehingga memang pemerintah ini.
Tetap melakukan pengetatan pada pintu masuk, screening dan juga masa karantina.
Karena memang saat ini sudah banyak negara yang sudah datang ke Indonesia.
Memang Lia dan juga pemirsa, dapat saya sampaikan bahwa
Alasan pemerintah ini untuk menjaga kestabilan ekonomi.
Dan juga hubungan baik antara negara-negara yang sebelumnya dilarang masuk ke Indonesia tersebut.
Sehingga tidak ada slack seperti itu ya.
Bahwa tidak aturan-aturan yang diberikan Indonesia kepada negara lain ini.
Dan selaras dengan apa yang dikatakan epidemiolog dari Universitas Griffith Australia.
Yaitu Diki Budiman.
Tadi pagi saya sempat melakukan bincang-bincang seperti itu.
Bahwa memang apa yang dilakukan negara Indonesia ini.
Sudah tepat untuk mencabut larangan 14 negara yang masuk ke Indonesia.
Bahwa saat ini virus Omikron sudah menyebar di 150 negara.
Sehingga yang menjadi PR besar bagi Indonesia adalah.

Dan juga masa karantina di Indonesia sendiri.
Untuk mencegah adanya penularan virus Omikron dan juga COVID-19 di Indonesia.
Supaya tidak menyebar ke seluruh kota-kota lainnya di luar Pulau Jawa.
Dan apa yang dilakukan oleh Satgas COVID-19 saat ini adalah
Pemerintah berfokus pada upaya untuk deteksi dini.
Dan juga untuk pencegahan mitigasi resiko yang lebih kuat.
Sehingga saat ini pemerintah memperlakukan masa karantina 7 hari.
Dan juga PCR dua kali seperti itu.
Dilakukan sebelum keberangkatan dan juga PCR kedua setelah datang ke Indonesia. Para pelaku perjalanan luar negeri ini melakukan karantina selama 7 hari dan pada hari H-1 masa karantina ini berlangsung atau berakhir.
Menentukan apakah mereka sudah negatif atau mereka masih harus menjalani proses karantina selanjutnya. Jika memang mereka sudah terdeteksi atau sudah terkonfirmasi negatif,
Maka mereka sudah bisa kembali melakukan perjalanan.
Atau melakukan aktivitas di Indonesia.
Memang pada saat ini berdasarkan keputusan pemerintah.
Untuk mengurangi atau memangkas masa karantina dari 14 hari menjadi 7 hari ini adalah.
Bahwa virus Omikron itu berinkubasi selama 3 sampai 6 hari.
Sehingga masa 7 hari tersebut dirasa sudah cukup untuk.
Untuk dapat menyaring para pelaku perjalanan yang sedang karantina ini.

Isolasi lagi atau sudah bisa untuk melakukan perjalanan.
Seperti itu, Lia.
Baik, terima kasih Putih Ivan Fudi melaporkan dari Bandara Soekarno-Hatta.